Kita beralih ke informasi lainnya.
Keluarga penganiaya guru SMK 2 Makassar.
Mendatangi dua tersangka yang ditahan di Polsek Tamalate, Makassar.
Mereka mengharapkan maaf dari korban pemukulan.
Jumat siang, MAS, siswa SMK 2 Makassar yang menganiaya gurunya.
Bertemu dengan ibu kandung dan keluarganya.
Mas hanya bisa tertunduk menahan tangis saat pertemuan ini.
Pertemuan tak berlangsung lama, MAS harus kembali masuk dalam sel Polsek.
Setelah masuk dalam sel, isak tangis keluarga pun kembali pecah.
Salah satu sanak.
Keluarga tersangka berharap agar kasus ini dapat diselesaikan secara kekeluargaan.
Mereka meminta kepada korban agar kedua pelaku, khususnya MAS,
Dimaafkan dan bisa kembali bersekolah.
Terkait pengajuan diversi ini,
Pihak kepolisian belum mendapatkan jawaban dari pihak korban.
Yang kini masih dirawat di Rumah Sakit Bayangkara Makassar.
Muhammad Bakri, Makassar.